Sorotan yang lain, Saudara, Gunung Merapi di perbatasan Jawa Tengah dan Yogyakarta kembali erupsi.
Kawah Gunung Merapi mengeluarkan guguran awan panas hingga mencapai 1,1 km ke arah Sungai Bebeng di daerah Sleman, Yogyakarta.
Berdasarkan catatan pos pantauan Gunung Merapi, awan panas terjadi sekitar pukul 10.30 pagi.
Jarak luncur guguran awan panas terpantau ke arah hulu Sungai Bebeng di barat daya Gunung Marapi.
Status Gunung Merapi saat ini berada di level 3, diimbau warga dan juga wisatawan yang ada di sekitar gunung.
Untuk tidak berkegiatan di radius 5 km dari puncak Gunung Merapi.